Mas Andre udah sadar sekarang?
Mas Andri harus lihat kenyataannya, Mbak Dewi itu udah nggak ada.
Hah? Nggak ada gunanya, Mas.
Mas Andre, Mirza udah pernah dengar cerita tentang Mas Andre.
Waktu Mas Andre masih sama Mbak Sita.
Aku masih nggak nyangka lah.
Dewi itu kan orang yang sangat baik.
Kenapa dia harus pergi dengan cara seperti ini sih?
Ikhlasin, dia udah tenang di sana.
Lara pergi sama bapak sama ibu?
Ibu nggak tahu ke mana.

gimana sih orang tuanya

Adik ngapain jalan di jalan sendirian?
Ini bisa membahayakan adik.
Jangan lakukan lagi ya.
Gak tahu ke mana.
Ibu Clara hilang.
Kamu terpisah dari ibu kamu.
Ya udah gini aja.
Adi ikut Bapak ke kantor polisi.
Zara nggak mau ke kantor polisi.
Lala di penjara.
Nanti Bapak mau.
Enggak, Lara, nggak mau. Ayah nggak.
Eh,
Jalan pakai mata dong.
Maaf, tadi Lara nggak lihat.
Lara nggak sengaja.
Lo bilang nggak sengaja.
Lo lihat tuh makanan gua.
Udah hancur berantakan. Gua nggak mau tahu. Pokoknya sekarang lo harus ganti rugi. Tapi.
Nggak bisa bikin mie. Heh, yang suruh lu bikin mie siapa? Hah? Gua nggak suruh lu bikin mie. Ganti rugi pakai uang, pakai duit.
Lepas, Mas, lepas, lepas. Eh, Mas, lo kenal nih?
Sama nih anak. Iya.
Lo lihat tuh makanan gua.
Gua ganti rugi. Ganti rugi.
Hah? Lu pikir cukup?
Kalau lu nggak mau gue ganti, gue ambil lagi duitnya. Mau?
Pikir mie kayak gitu berapa sih?
Lu mau ngerampok gua?
Gila lo, orang sama-sama susah masih diperas.
Juga.
Andre, Mama pernah lihat kamu seperti ini waktu kejadian sama Sita dulu.
Mama nggak mau itu terulang lagi.
Kamu kali ini harus kuat dan sebaiknya kita pulang sekarang.
Tante, biar Mirza yang coba.
Mas Andre, Mirza mau ngomong sebentar sama Mas Andre.
Biarin aja. Mas Andre gimana? Hah? Mas Andre udah sadar sekarang? Hah?
Mas Andri harus lihat kenyataannya.
Mbak Dewi itu udah nggak ada.
Nggak ada gunanya, Mas.
Mirza udah pernah dengar.
Cerita tentang Mas Andre.
Waktu Mas Andre masih sama Mbak Sita.
Saudara kembarnya Mbak Dewi.
Dan Mirza nggak mau kejadian itu terulang, Mas.
Seharusnya Mas Andre itu sadar.
Atas semua sikap Mas Andre sama Mbak Dewi.
Di akhir masa hidupnya Mbak Dewi.
Mas Andre jahat banget sama Mbak Dewi.
Mungkin ini adalah karma buat Mas Andri.
Cuma mau ngatain gue doang.
Gue gak butuh kata-kata lo.
Emang itu kan, Mas, kenyataannya?
Mas Andre itu adalah pembunuh Mbak Dewi.
Mas Andre adalah pembunuh Mbak Dewi.

tidak ada pada kita loading
tidak ada fiya
Lagi.
Mas Andre mau pukul lagi? Ya. Bilang sekarang.
Bilang lagi sekarang. Hah?
tidak ada ada darah atau kelihatan
cukup cukup cukup cukup cukup
Ini belum kering, tanahnya belum kering.
Dewi akan senang melihat semua ini. Senang akan senang dia.
Tante, tapi ini semua emang salahnya Mas Andre.
Cukup. Tante minta kamu jangan ngomong kayak gitu lagi. Udah cukup.
Mas Andre pikir yang ngerasain pahitnya cuma Mas Andre.
Mirza juga ngerasain, Mas.
Tante Tanti juga.
Mas Andri harus pikirin Sita dong.
Sita baru aja kehilangan ibu kandungnya.
Dan sekarang apa Sita harus kehilangan bapak kandungnya juga?
Sekarang terserah Mas Andre mau jadi cowok cengeng.
Yang akan depresi bahkan gila.
Atau Mas Andre.
Mau menebus rasa bersalah Mas Andre sama Mbak Dewi.
Dengan cara Mas Andre ngerawat Sita dengan baik.
Pikirin yang terbaik buat Sita.